Jika ada pihak-pihak yang tidak mengindahkan himbauan untuk karantina,
Maka dapat dikenakan sanksi sebagaimana yang tertera dalam pasal 14 Undang-Undang Nomor 4 tahun
Tentang wabah penyakit menular dan pasal 93 Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang kekarantinaan kesehatan.